Dalam situasi pandemi COVID-19 yang masih berlangsung, pemerintah terus berupaya memulihkan kondisi perekonomian nasional dan juga menjaga ketahanan pangan dalam negeri.
Berbagai upaya yang telah dilakukan mulai menunjukkan hasil yang positif pada triwulan ketiga tahun 2020.
Di tengah pandemi COVID-19, perekonomian Indonesia pada triwulan ketiga meningkat 5,05% dibandingkan triwulan kedua 2020.
Saat ini pemerintah terus berupaya memulihkan kondisi perekonomian nasional dan menjaga ketahanan pangan dalam negeri.
Hal ini diungkap Menteri Koordinator Bidang Perekonomian sekaligus Ketua Komite Penanganan COVID-19 dan Pemulihan Ekonomi Nasional Airlangga Hartarto.
Dalam diskusi yang disiarkan langsung dari Media Center Satgas COVID-19 Graha BNPB Jakarta Timur pada Senin siang.
Airlangga menyatakan pemerintah akan melanjutkan memberikan stimulus ekonomi pada triwulan pertama 2021 untuk menjaga daya beli masyarakat.
Jadi kalau tren yang terjadi di
Kuartal ketiga kita pertahankan di kuartal keempat, ditambah investasi sekitar 205 triliun.
Baik itu investasi langsung maupun indirect melalui portofolio, melalui pasar modal.
Kita ketahui bahwa indeks saham positif, kemudian rupiah juga relatif kuat, stabil.
Maka tentu ini memberikan suasana optimisme kepada masyarakat.
Menteri Perdagangan Agus Suparmanto mengungkapkan pertumbuhan ekonomi Indonesia pada triwulan ketiga 2022.
Juga turut didorong oleh pertumbuhan neraca perdagangan.
Sejumlah komoditas mengalami kenaikan seperti biji besi dan baja.
Lemak dan minyak hewan nabati.
Kendaraan serta suku cadang, mesin serta perlengkapannya.
Nah, secara kumulatif neraca dagang Januari sampai September 2020 ini surplus 13,55 miliar US dollar.
Memang ini neraca perdagangan melampaui dari keseluruhan tahun 2017 dan merupakan capaian tertinggi sejak 2000.
Pertumbuhan di sektor industri manufaktur juga terjadi di triwulan ketiga 2020 ini.
Menteri Perindustrian Agus Gumiwang Kartasasmita.
Selain itu, investasi untuk sektor industri pada kurun waktu Januari sampai September 2020 mencapai 200,9 triliun rupiah.
Ketika kita bicara kuartal.
Dan kuartal 3 itu ada pertumbuhan di sektor industri manufaktur sebesar 5,25%. Nah, ini merupakan hal yang sangat positif. Sementara itu, ketahanan pangan dalam negeri pada masa pandemi disebut Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo dalam kondisi yang terkendali.
Sudah menghasilkan 31 juta ton atau surplus 6 sampai 7 juta ton. Sektor pertanian pada masa pandemi disebutnya mengalami kinerja yang cukup baik.
Alhamdulillah 11 bahan pokok dasar yang ada, termasuk beras, jagung, bawang merah, bawang putih, cabai besar, cabai rawit, daging sapi, kerbau, daging ayam, ras, telur ayam, ras, gula pasir, dan minyak goreng dalam kendali penuh di 2020 ini.
Pemerintah berharap tren positif ini dapat dijaga.
Di triwulan keempat 2020 sehingga.
Pertumbuhan ekonomi tahun 2020 bisa mencapai kisaran minus 1,6 hingga 0,6%.
pemerintah berharap tren positif ini dapat dijaga